Saja acara akad nikahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar.
Rasulullah. Riza, ikuti kata-kata saya. Saya nikahkan dan kawinnya.
Ira binti Umar dengan mas kawin. Bapak tanda tangan di sini. Sampel ini akan kami proses. Bapak silahkan tunggu di
Terima kasih, Yesus. Bagaimana kalau ternyata Aida benar-benar bukan anakku?
Ternyata nggak sesuai dengan
Kita ke sana aja yuk. Ayo. Dekorasinya bagus ya, San. Iya. Kamu nanti kalau nikah mau kayak gini juga?
Sama yang sederhana aja. Aida. Dokter Panji. Kamu udah makan? Makan. Ya jelas belum dong.
Aku mau cari toilet sebentar.
Sampai detik ini pun.
Sebenarnya hatiku masih berat.
Untuk menikah dengan dia.
Dan aku semakin yakin.
Kalau dia itu bukan Indira.
Indira yang sebenarnya adalah.
Indira yang mendatangi aku waktu itu.
Yang menitipkan kembarannya padaku.
Dialah Indira yang aku kenal.
Dan kalau dia Indiraku,
Aku nggak mungkin menolak permintaannya.
Untuk menjaga kembarannya.
Aku terpaksa ngedapetin kamu.
Dengan cara seperti ini.
Kalau nggak kayak gini.
Dan kamu tahu aku bukan Indira.
Kamu pasti gak mau menikah sama aku.
Aku begitu ingin memiliki kamu, Za.
Persiapannya udah beres semua.
Makasih karena kakak udah jadi laki-laki yang bertanggung jawab.
Kakak yang bisa diandalkan.
Dan gak lari dari kenyataan.
Aku
selamat ya kak
Kamu gak mungkin bisa usir aku.
Sekarang aku jadi baca.
Dan Aida nggak mungkin canggung lagi sekarang.
Aku mau seperti ini.
Asal aku masih bisa dekat dengan kamu.
Tanpa dilihat canggung dan aneh sama kamu.
Kok kamu di sini?
Kamu diundang juga?
Gue nggak perlu laporan.
Sama lo kan, gue diundang apa enggak.
Kalau gue bawa Kopaja.
Yang penting gue di sini sekarang.
Datang sini diundang.
Apa diem-diem nyelinap ke sini?
Atau mau numpang makan di sini?
Masa udah tahu kawinan bajunya kayak gini?
Semua orang yang baik sama aku.
Pasti kamu judesin.
Lagi pula kalau dia datang ke sini ngikutin aku.
Terus niatnya baik untuk menjagain aku.
Harusnya kamu bilang makasih dong.

Hasil laboratoriumnya.
Aku harus berani buka.
Ini akan mengungkapkan kebenarannya.
Apa benar dia anak saya?
Jadi darah Aida nggak cocok dengan aku maupun Nena. Itu artinya Aida benar-benar bukan
Anak kami. Saksi-saksi sudah siap? Siap. Siap. Kita mulai saja acara akad nikah. Bismillahirrahmanirrahim.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bisa ikuti kata-kata saya.
Saya nikahkan dan kawinnya Indira binti Umar dengan
Mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya.
Ini untuk kamu, Indira. Karena aku mencintai kamu. Selalu mencintai kamu.
Indira binti Umar dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Alhamdulillah.
Sekarang kita udah suami istri, Za.